Bekerjasama dengan Dinas Kesehatan Kota.
Memeriksa kesehatan para pengungsi Rohingya.
Di Balai Latihan Kerja Kota Lhokseumawe pada Senin 3 Januari.
Pada saat pemeriksaan kesehatan dilakukan,
Seorang pengungsi wanita harus dilarikan ke rumah sakit.
Karena jatuh pingsan.
Tiba di daratan Aceh pada 31 Desember lalu.
Ratusan pengungsi Rohingya itu menjalani proses karantina 10 hari.
Sejauh ini kondisi kesehatan mereka dinyatakan sehat.
Setelah mengikuti tes antigen dengan hasil negatif.
Jadi ada pasien yang dibawa ke ruangan dengan keadaan.
Responnya sudah mulai berkurang.
Saat dilakukan penensian, tensi.
100/80, respon untuk berbicara, membuka mata itu udah.
Ini lagi ya, nggak ada lagi, pasiennya kurang komunikatif.
Koordinator IOM Jakarta Sonya Walenta mengatakan,
Untuk sementara para pengungsi tersebut ditempatkan.
Di Balai Latihan Kerja Kota Lhokseumawe.
Keputusan selanjutnya dari pemerintah pusat.
Yang berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Untuk masalah berapa lama mereka di sini.
Itu sudah ada.
Kita mengikuti peraturan pemerintah.
Kalau untuk seluruh pengungsi orang asing yang masuk ke dalam wilayah Indonesia.
Itu harus dikarantina selama 10 hari.
Jadi sampai saat ini kita belum mendapatkan informasi.
Bahwa akan dipindahkan ke mana mereka.
Tapi kalau seandainya kita butuh waktu untuk melakukan.
Pengecekan kesehatan dan memastikan bahwa mereka fit.
Untuk melakukan perjalanan.
Kita akan kasih rekomendasi kepada pemerintah.
Sebelumnya para pengungsi Rohingya terdampar di perairan Laut Aceh.
Selama berhari-hari akibat perahu yang ditumpangi.
Atas dasar kemanusiaan, pemerintah Indonesia memutuskan.
Menyelamatkan dan menampung mereka.